Mancing biasanya hanya diukur pada hasil tangkapan ikan terbanyak.
Tetapi tidak dengan lomba memancing di Sidoarjo ini.
Di sini peserta lomba harus mampu membaca 5 sila dalam Pancasila saat menimbang tangkapannya.
Pemenang tidak hanya dilihat dari hasil tangkapan.
Tetapi juga dari hafalan teks Pancasila yang benar.
Lomba memancing di kolam ikan pancing kawasan Desa Kemendung.
Kecamatan Taman Sidoarjo berlangsung meriah.
Lomba juga diikuti sejumlah klub memancing dari berbagai daerah.
Seperti Jakarta, Yogyakarta, dan Bandung.
Laiknya lomba mancing, peserta menyiapkan umpan yang terbuat dari berbagai ramuan.
Umpan ini diramu sedemikian rupa agar ikan mau mendekat dan menyambar kail.
Jenis ikan yang akan dilombakan adalah ikan tombro atau sejenis ikan mas.
Setelah itu semua peserta melempar umpan ke kolam dan saling berlomba mendapatkan tangkapan besar.
Tangkapan dinyatakan sah atau strike jika mata pancing berada di dalam mulut ikan.
Jika tidak, maka ikan akan dikembalikan lagi ke kolam dan strike dinyatakan tidak sah.
Peserta yang dinyatakan oleh panitia strike atau sah bisa langsung menimbang ikannya.
Tetapi tunggu dulu, panitia tiba-tiba menodong peserta yang ikannya sudah siap ditimbang untuk menghafalkan Pancasila.
Sejumlah peserta kaget karena dia tidak hafal dengan Pancasila.
Keadilan SDP 2. Oke, SDP 2 Klitang.
4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sip.
Panitia sengaja menambahkan peraturan membaca Pancasila untuk memupuk nilai nasionalisme. Desainnya apa?
Meski tangkapannya besar, tetapi jika tidak hafal Pancasila, maka tidak jadi menang.
Jadi dengan adanya acara ini semua pemancing lintas grup itu bisa bersatu.
Jadi kita memang sengaja bikin acara surprise untuk para generasi muda, khususnya para pemancing.
Karena ini menyambut Hari Kebangkitan Nasional ya, kita harus hafal dengan Pancasila sebagai generasi muda. 250.
Peserta dari berbagai klub memancing mengikuti lomba ini.
Panitia menyediakan berbagai hadiah seperti piala dan uang tunai puluhan juta rupiah.
Ardiansah, Sidoarjo.